Setelah gagal masuk perguruan tinggi negeri melalui jalur SNMPTN.
Peserta seleksi bisa kembali mencoba masuk PTN melalui jalur SBMPTN.
Selasa pagi hingga sore, seleksi di Kota Bandung kembali digelar.
Yang diikuti oleh 59.069 peserta.
Seleksi bersama masuk perguruan tinggi negeri atau SBMPTN.
Kembali digelar di berbagai daerah termasuk di Kota Bandung Selasa pagi hingga sore.
SBMPTN ini merupakan gerbang kedua bagi peserta seleksi.
Untuk masuk PTN setelah gagal mengikuti seleksi SNMPTN.
Yang diumumkan 17 April 2018 lalu.
Seleksi SBMPTN 2018 terbagi ke tiga kelompok.
Yakni sains teknologi, sosial hukum, dan campuran.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, seleksi dimaksimalkan dalam satu hari penuh.
Dalam teknis pengerjaan soal, peserta seleksi bisa memilih.
Antara ujian tulis berbasis cetak atau ujian tulis berbasis komputer atau UTBK.

SBMPTN tahun lalu ada UTBK, ujian tulis berbasis komputer.
Ada UTBC, ujian tulis berbasis cetak.
UTBK tahun yang lalu hanya menggunakan desktop.
Dan desktop itu disediakan oleh PTN-PTN anggota Panlok.
Tahun ini ada sedikit berbeda.
UTBK menggunakan desktop masih jalan.
Pesertanya di Bandung ini ada Panlok Bandung.

Sedangkan yang lainnya itu ada menggunakan Android.
Ya, itu gazet masing-masing.
Panitia mengaku dalam pelaksanaan seleksi semuanya berjalan dengan lancar.
Dan tak ada kendala apa pun.
Baik dalam pendistribusian soal maupun ketika peserta seleksi mengerjakan soal.
Berdasarkan data yang dimiliki Panitia Lokal 34 Bandung,
Terdapat 56.069 peserta yang mengikuti seleksi yang tersebar di 265 lokasi di Bandung Raya.
Ya, lumayan lancar, alhamdulillah ya.
Intinya pokoknya dengan sesuai yang diharapkan gitu soal-soalnya.
Jadi tidak.
Tidak sulit lah. Tadi pakai komputer lancar nggak selama pelaksanaan? Ada kendala teknis nggak? Oh, tidak ada.
Tidak ada.
Ya, ada beberapa soal yang sesuai ekspektasi, ada juga yang saya nggak bisa.
Tapi lancar ya?
Ya lumayan sih.
Ada yang susahnya susah banget sih.
Selanjutnya, pengumuman hasil SBMPTN 2018 ini.
Akan diumumkan pada 3 Juli 2018 mendatang.
Melalui laman resmi SBMPTN dengan menggunakan nomor peserta yang tercantum.
Pada kartu tanda peserta seleksi.
Kiki Haryadi, Bandung.